Aneh mantunya. Apa gimana gimana? Suaminya Salma. Ulala. Eh, jangan mimpi bedul. Bedul sama Salma. Kalau jalan.
Berdua nih kayak adik kakak, berdua adanya sama kakaknya. Sok-sokan lagi ya. Jadi gini, Bu. Jadi kucing ini itu diculik sama
Para penculik hewan. Alhamdulillah ini para santriwan saya ya bisa melumpuhkan para penculik itu dengan.
Bimbingan saya, dengan binaan saya. Jadi saya kalau boleh kasih saran, besok-besok untuk mencegah.
Kucing ini diculik lagi oleh para penculik, bisa di depan kandang kucingnya. Bu, ini saya titip ya.
Astagfirullahaladzim. Buat apa, Pak Dek? Buat ngerawat. Bu. Pagi jam 5 siapin air anget buat.
Mandi. Jam 6 ajak jogging. Jam 7.

Jam 5 mandi, jam 6 jangan lupa rutin. Apalagi pertemuan sama dokter. Check up. Iya, Dijaga ya. Jam 8-nya ibu-ibu juga jangan lupa ya.
Apa, Pergi check up juga ke dokter, takutnya ibu stres. Bapak, ibu-ibu, mohon maaf sekali ya. Dan.
Kami pun dari pihak Pondok Pesantren Kunanta ingin mengucapkan banyak terima kasih sekali.
Kepada bapak maupun ibu-ibu yang sudah ingin mengadopsi kucing ini ya. Karena kucing ini terlalu banyak di pesantren ini.
Takutnya malah mengganggu kegiatan belajar dan mengajar anak anak.
Jadi anak-anak takutnya nanti malah lebih fokus ngerawat kucing dibandingkan untuk belajar gitu.
Makanya dari itu kita menyebarkan selebaran ini.
Siapa tahu banyak orang yang ingin mengadopsi kucing kucing ini.
Begitu. Iya, Pak Ustadz.
Ibu-ibu, tolonglah ya ibu-ibu.
Ya, pokoknya ibu-ibu sama bapak-bapak itu harus menjaga mereka itu.
Harus disayangi sekali ya, Bapak, Ibu.
Saya menyayangi mereka.
Maaf. Ibu, Bapak, saya terima kasih karena ibu bapak udah mau mengadopsi.
Dan tolong dijaga kucing ini baik baik.
Dikasih makan dengan benar.
Karena kucing ini juga kan ciptaan dari Allah.
Ya, insya Allah.
Kebetulan anak saya juga suka kucing.
Kalau begitu kami permisi ya.
Terima kasih.
Assalamualaikum.
Sekarang? Saya ini posisi lagi mau.
Kucingnya itu yang lagi dikejar sama anak-anak.
Mendingan sekarang kirimin alamat rumah sakit hewannya.
Nanti biar saya suruh ibu-ibu itu untuk nyusul ustadz di sana.
Rumah sakit hewannya itu kurang lebih kalau saya dari Taman Mini itu ke kiri ya.
Pokoknya lampu merah pertama aja.
Di situ di kiri ada tuh rumah sakit hewan ya.
Baik, baik, baik, Ustadz.
Nanti saya suruh ibu ibu itu ke sana ya.
Ya, makasih banyak, Ustadz.
Iya, sama-sama Ustadz ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ayo turun semua, turun, turun, turun, turun, turun, turun.
Semua kumpul di sini.
Sini, sini, sini, kumpul, sini.
Sekarang kalian dengar baik-baik omongannya Ustadz Musa yang mulia dasantun ini.
Ustadz udah capek banget ngadepin kalian.
Dengan segala tingkah laku kalian.
Ini sekarang kita ada di rumah sakit hewan nih.
Di dalam sini banyak.
Ustadz Musa Mulia Dasantun di sini.
Udah pasti di dalam sini banyak hewan.
Hewannya pada sakit.
Takutnya kalau kalian bikin rusuh, bikin masalah.
Udah hewannya sakit, ujung ujungnya pada mati.
Pokoknya kalian masuk biar ustadz yang urus.
Yuk sekarang pada masuk semuanya.
Ini kan beduk.
Awas, yang rusuh.
Anak-anak, ini saya doakan semoga kucingnya segera membaik ya.
Amin, makasih Pak Dokter.
Terima kasih, Pak Dokter.
Makasih ya, Pak Dokter.
Kalau ada apa-apa dengan kucingnya bisa lagi datang ke sini ya.
Saya permisi dulu.
nanti kalau ada apa apa saya dm ya
Virusnya berbahaya untuk cepat cepat dibawa ke rumah sakit.
Alhamdulillah.
gak gak gak
Jadi kalau nggak cepat cepat dibawa itu bisa gawat.
Sebab virus ini mengakibatkan kematian.
Jadi gimana nih si Brownies, gimana dia mati itu beberapa hari lagi dia bertahan hidupnya?
Udah mati virusnya.
Browniesnya masih hidup.
Laki dari kemarin.
Nih, makanya pak dokternya kasih dia kandang yang bagus, Kak.
Untuk mencegah virus datang lagi.
Ini kandangnya bagus.
Dan yang lebih penting, bisa menerima sinyal wifi.
Itu mah kasih handphone, Ustadz.
Harganya berapa, Ustadz?
Harganya nggak tahu dikasih.
Ditukar sama beras seleter.
Nanya mulu sih ya.
Ibu dengan siapa ya?
Kayak pemain sinetron mukanya.
Yang tadi datang ke pesantren.
Udah telepon saya kasih tahu.
Kalau ada ibu dari anak yang punya kucing ini.
Oh, jadi ibunya siapa namanya?
Iya, jadi gini.
Eh, jangan mimpi bedul.
Kalau jalan berdua nih.
Kayak adek kakak.
Soan lagi ya.
Jadi gini, Bu.
Itu diculik sama para penculik hewan.
Alhamdulillah ini para santriwan saya.
Bisa melumpuhkan para penculik itu.
Untuk mencegah kucing ini.
Diculik lagi oleh para penculik.
Bisa di depan kandang kucingnya.
Kalau sama singa mah saya juga bakal takut.
Atuh Pak Ustadz.
Saya juga.
Takut.
bapak pas dulu lah
Kalau gitu ini kucingnya saya serahkan.
Bukan kok Ronaldo, Kang?
Brownies itu artinya manis.
Lagi tidur narsis.
Terima kasih ya Pak Ustadz.
Terima kasih anak anak.
Karena kalian sudah menemukan kucing kesayangan anak saya.
Iya, Bu, sama-sama.
Tanda terima kasih saya.
Saya mau kasih.
Nggak usah.
Jangan ragu-ragu.
Jangan ragu-ragu untuk tidak memberikan itu kepada kami.
Duh, kok nggak dipaksa ya?
Yaudah kalau gitu sekarang kita pu.